Puncak arus mudik jalur darat mulai terjadi 28 April 2022 atau kurang lebih 4 hari jelang Hari Raya Idul Fitri.
Bagi Anda warga Jabodetabek yang akan menuju ke Jawa Barat, Jawa Tengah ataupun juga Jawa Timur via tol Cikampek.
Ada beberapa hal yang mesti Anda ketahui.
Pertama, kepolisian memperlakukan sistem ganjil genap sekaligus juga sistem satu arah yang dilakukan secara bersamaan.
Mulai dari kilometer 47 ruas tol Jakarta Cikampek sampai dengan kilometer 14 gerbang tol Kalikangkung di ruas tol Batang Semarang.
Pemberlakuan skema ganjil genap dan juga satu arah secara bersamaan ini mulai dilakukan pada pukul 17.00 atau pada pukul 5 sore sampai pukul 24.00 waktu Indonesia Barat.
Itu artinya pastikan waktu keberangkatan Anda tepat dan juga nomor polisi kendaraan Anda sesuai dengan tanggal hari ini.
Konsekuensinya Anda harus memilih jalur non-tol atau berangkat sebelum dan sesudah pemberlakuan waktu ganjil genap dan juga satu arah.
Filterisasi untuk pelaksanaan ganjil genap di tol nanti akan dilaksanakan hanya di 8 gerbang tol yang di wilayah Polda Metro Jaya.
Mulai dari Jatiwaringin, Bekasi Barat, Bekasi Timur, sampai nanti ujungnya di Cibatu.
Akan kita lihat seperti apa filterisasinya.
Nanti kita akan sistemnya buka tutup juga.
Kalau memang nanti antrian filterisasi terlalu panjang, tentu kita akan melaksanakan diskresi-diskresi.
Yang kedua, sistem ganjil genap dan juga satu arah ini tidak hanya berlangsung selama satu hari saja.
Tetapi melainkan sampai dengan tanggal 1 Mei mendatang.
Dan mulai 29 April esok, sistem ganjil genap dan juga satu arah durasinya diperpanjang.
Yaitu mulai pukul
7 pagi sampai dengan pukul 24.00 waktu Indonesia Barat.
Maka hanya kendaraan dari arah Jakarta saja yang bisa melintas di ruas tol Cikampek.
Khususnya dari kilometer 47 sampai dengan kilometer 414 di gerbang tol Kalikangkung.
Lalu bagaimana untuk kendaraan dari arah sebaliknya, misalnya dari Jawa Tengah yang akan menuju ke Jakarta?
Maka kendaraan dari Jawa Tengah dan juga Jawa Barat yang akan menuju ke Jakarta diarahkan menggunakan jalur Pantura.
Untuk kemudian masuk lagi setelah melintasi kawasan Karawang Barat dan masuk ke area tol Cikampek untuk selanjutnya melanjutkan perjalanan ke arah Jakarta.
Atau opsi lainnya adalah Anda berangkat ke Jakarta sebelum dan juga sesudah pemberlakuan waktu sistem ganjil genap.
Mahardika Utama, Indra Raharja, Bekasi, Jawa Barat.